Ini KRI Bung Karno dengan nomor 3.
Saya resmikan masuk jajaran TNI Angkatan Laut.
Presiden Republik Indonesia kelima Megawati Soekarno Putri.
Bersama Panglima TNI meresmikan pengoperasian KRI Bung Karno 3.
Inilah kapal kelas korvet buatan PT Karimun Anugrah Sejati di Batam.
Sebagai kapal tempur, KRI Bung Karno memiliki panjang 73 meter dan bobot 650 ton.
Kapal ini dapat melaju hingga 24 knot dan diawaki 55 personel.
Selanjutnya, KRI Bung Karno akan ditempatkan di Komando Armada 1 TNI Angkatan Laut.
Nantinya, TNI AL juga akan menambah kapal sejenis KRI Bung Karno.
Jadi untuk kapal kedua akan dibangun juga.
Mirip seperti ini, jadi seperti yang tadi disampaikan.
Memang sister ship.
Nanti mungkin namanya kita belum tentukan.
Bisa saja KRI Bung Hatta misalnya.
Atau nama yang lain, ya, nanti akan ditentukan kemudian.
Tapi sudah diprogramkan atau direncanakan untuk membangun kapal kedua.
Yang mirip seperti ini mungkin persenjataannya lebih lengkap mungkin ya.
Selain itu, kapal ini berfungsi sebagai kapal kepresidenan.
Karena itulah kapal tersebut dinamai sesuai dengan nama Presiden pertama RI, Bung Karno.
Namun ada fungsi tambahan, yaitu dapat mendukung kegiatan protokol VVIP.
Presiden, wakil presiden beserta keluarga, termasuk tamu-tamu negara setingkat kepala negara.
Kita memiliki satu dek yang memang khusus didesain dan dilapisi lapisan anti peluru.
Sehingga apabila VVIP melaksanakan kegiatan di laut, onboard di KRI Bung Karno 369 relatif lebih aman.
Saat ini saya sedang berada di geladak heli atau helipad dari KRI Bung Karno 362.
Dan KRI Bung Karno 369 ini diklaim memiliki sejumlah unggulan dibandingkan kapal-kapal perang lainnya produksi dalam negeri.
Seperti apa keunggulan dari kapal ini? Yuk kita lihat yuk.
Kapal ini memang dirancang dan didesain sebagai kapal kepresidenan atau kapal VIP.
Oleh karena itu memiliki sejumlah kenyamanan dibandingkan kapal-kapal lainnya.
Seperti bisa dilihat.
Ini adalah ruang VIP.
Ruang VIP ini memang didesain memang untuk katakanlah untuk pejabat VIP atau VVIP sekelas menteri atau presiden.
Karena itu dibuat sangat nyaman seperti tempat layaknya hotel seperti itu.
Kamar mandinya pun bisa dilihat.
Sangat luar biasa.
Nah, karena ini adalah kapal untuk VIP, jadi selain dilengkapi dengan ruang VIP, di sini juga dilengkapi dengan ruang medis.
Ini adalah ruang medis, tapi peralatannya memang belum dilengkapi.
Dan ini adalah ruang VIP 3, tadi ruang VIP 2.
Dan ini ada juga ruang dokter, ini ada ruang VIP lagi. Jadi total dalam lorong ini saja ada sekitar 3 kamar VIP.
Jadi mungkin bisa ditempati oleh presiden, wakil presiden, panglima TNI, atau menteri pertahanan.
Nah, itu tadi adalah kamar-kamar VIP yang ada di geladak lantai pertama.
Dan ini adalah menuju ke geladak lantai 2. Di sini ditempatkan anjungan dan juga pusat informasi tempur.
Karena ini adalah kapal tempur, maka kapal ini dipersenjatai dan memiliki ruang operasi tempur.
Ini adalah ruang operasi tempurnya, namun isi di dalamnya rahasia.
Nggak boleh di.
Sorot oleh kamera.
Dan ini adalah anjungan dari KRI Bung Karno.
Dan yang seperti Anda bisa lihat, kapal ini semuanya sudah full digital.
Jadi ini membuktikan bahwa memang kapal KRI Bung Karno ini sesuai dengan klaimnya, yaitu canggih dan sangat membanggakan.
Karena kapal ini merupakan kapal buatan dalam negeri.
Dan sesuai dengan fungsi asasinya sebagai kapal perang atau kapal tempur,
Kapal ini dilengkapi dengan sejumlah persenjataan.
Namun untuk sementara kapal ini dilengkapi dengan dua meriam penangkis serangan udara kaliber 20 mm seperti ini.
Dan satu meriam kaliber 40 mm di haluan.
Nantinya, Angkatan Laut berjanji akan melengkapi kapal ini dengan berbagai macam peluru kendali.
Seperti peluru kendali anti pesawat, peluru kendali anti kapal, dan juga dengan torpedo jika diperlukan nantinya.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.